Di hari keempat penerapan pembatasan sosial berskala besar PSBB,
Tidak membuat jalanan ibu kota sepi.
Beberapa pengemudi ojek online berkerumun di Jalan Mangga 2 Selatan,
Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Meski tidak diberi sanksi tegas.
Salah seorang pengemudi ojek online memprotes.
Saat dirazia oleh Satpol PP.
Ia berdalih hanya berhenti untuk menunggu barang.
Ya kita kan nunggu barang, Bang.
Kita kan nunggu barang.
Apalagi kita begini udah nggak dapat orderan gimana.
Kita katanya di pemerintahan disuruh.
Tapi kita nunggu begini aja diusir.
Sementara petugas Satpol PP tidak melarang pengemudi ojek online berhenti.
Melainkan meminta untuk tidak berkerumun lebih dari 5 orang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali menegaskan.
Agar masyarakat tetap menaati aturan PSBB.
Termasuk aturan ojek online yang tidak boleh.
Anies juga menegaskan peraturan tersebut juga berlaku.
Untuk pengguna kendaraan pribadi roda 2.
Kecuali jika yang dibonceng adalah anggota keluarga.
Yang tinggal di alamat yang sama.
Jadi bagi anggota keluarga.
Yang bersama-sama menggunakan kendaraan roda 2.
Kalau dia berasal dari rumah yang sama.
Dengan alamat KTP yang sama.
Tetapi apabila motor digunakan untuk mengangkut penumpang.
Sebagai kegiatan usaha.
Itu yang tidak diizinkan karena potensi penularan menjadi tinggi.
Pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta.
Diberlakukan hingga 23 April 2022.
PSBB diberlakukan untuk mengurangi penyebaran virus corona.
Tim Liputan, CNN Indonesia.